Kita beralih ke informasi lainnya.
Serangan ulat bulu di Situbondo semakin mengganas.
Kondisi ini membuat anak-anak harus diungsikan karena mengalami gatal kulit.
Bahkan aktivitas industri mebel ikut terganggu.
Mengatasi sebaran ulat bulu yang kian meluas.
Warga swadaya melakukan penyemprotan pestisida.
Kecewa dengan Dinas Pertanian yang tak kunjung menanggapi keluhan warga.
Untuk segera membasmi ribuan ulat bulu yang menyerang kampung mereka.
Warga akhirnya swadaya melakukan penyemprotan pestisida.
Sejumlah rumah dan pagar-pagar yang menjadi sarang ulat bulu langsung disemprot.
Meski demikian, warga tetap kewalahan karena jumlah ulat bulu makin banyak.
Dan meluas hingga ke radius 200 meter dengan 50 rumah warga terdampak.
Pestisida yang digunakan warga pun ternyata juga tidak terlalu ampuh membunuh ulat bulu ini.
Meski berulang kali dilakukan penyemprotan.
Makin kerasnya serangan ulat bulu membuat sejumlah balita harus diungsikan.
Sebab anak-anak di kampung barat Desa Asembagus ini mulai menderita gatal kulit.
Mengganasnya serangan ini juga mengganggu aktivitas industri mebel.
Karena ulat bulu bersarang di tumpukan kayu.
Seperti diketahui sebelumnya, ribuan ulat bulu ini menyerang Dusun Barat, Desa Asembagus Situbondo.
Ulat bulu berasal dari pohon jarak di pekarangan kosong tak jauh dari perkampungan.
Angin kencang dan cuaca ekstrim diduga menjadi cepatnya berkembang biakan ulat.
Dan menyebar makin luas ke permukiman warga hingga radius 200 meter.